Lepas dari pengawasan orang tua.
Tiga bocah berusia 9 tahun ditemukan tewas mengapung di Waduk Nipa Nipa.
Makassar, Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan.
Dalam video amatir warga, ketiga korban sudah tidak bernyawa.
Saat ditemukan di jarak 2 km dari kediaman korban.
Korban yang langsung dievakuasi ke rumah duka.
Langsung disambut tangis histeris keluarga korban.
Para orang tua korban bahkan pingsan tak sadarkan diri.
Di samping jenazah anaknya.
Aparat kepolisian mengimbau kepada seluruh warga.
Utamanya para orang tua, agar menjaga anak-anaknya.
Untuk tidak memasuki kawasan Waduk Nipa-Nipa.
Lantaran membahayakan keselamatan.
Seorang santri juga tewas karena nekat berenang di sungai berarus kencang.
Di Sukabumi, Jawa Barat.
Pada Selasa sore. Detik-detik sang santri terbawa arus.
Dan coba diselamatkan oleh temannya terekam CCTV.
Menurut pengakuan korban selamat, korban bernama Muhammad Akbar.
Tahun ini sebelumnya nekat berenang bersama lima orang temannya.
Hingga akhirnya terseret arus Sungai Cibeber.
Hingga Rabu sore, santri yang masih berusia 15 tahun ini.
Belum ditemukan oleh tim SAR gabungan.
Untuk pencarian hari ini kita bagi menjadi tiga seru.
Yang pertama menggunakan.
Perahu karet sampai di jembatan Aqua.
Terus yang kedua, melakukan penyisiran menggunakan pelampung dan ban dalam.
Sejauh 2 km.
Dan tim yang ketiga penyisiran visual di darat sejauh 4 km.
Sebuah beca motor dan seorang penumpangnya di Medan hanyut.
Terseret air parit yang meluap Rabu dini hari.
Upaya pencarian dilakukan.
Secara mandiri oleh sejumlah warga.
Puing becak motor tersangkut di bawah jembatan.
Namun penumpangnya belum ditemukan.
Korban hanyut diketahui bernama Marolop Butar-Butar.
Pria berumur 39 tahun warga Jalan Tangkup Bongkar, Medan.
Sesaat sebelum kejadian, bersama rekannya korban menumpang beca.
Melintas Jalan Selam 5.
Saat itu air parit meluap akibat hujan deras yang mengguyur sejak tengah malam.
Pencarian dilakukan secara mandiri sejak Rabu dini hari.
Korban belum ditemukan.
Sementara bangkai beca ditemukan tersangkut di bawah jembatan Jalan Selam 4.
Sekitar 100 meter dari tempat awal tercebur.
Sekitar jam 03.30 03.
Di Jalan Selam 5, Gang Dahlia.
Jadi becaknya sekarang sudah nyangkut di Jalan Islam.
5, jam 4 di bawah titik.
Hujan deras yang mengguyur Kota Medan dan sekitarnya berlangsung.
Lebih dari 2 jam sejak tengah malam.
Yang mengakibatkan genangan dan luapan di sejumlah parit dan anak sungai di Medan.
Tim Liputan CNN Indonesia.